Ya, kalau kita berbicara tentang penyebaran virus COVID-19 yang kini semakin masif, tidak sedikit dari kita nih.
Akhirnya pada merasa khawatir jika memegang barang ya, handle pintu, kemudian handphone dan sebagainya.
Nah, menurut Badan Kesehatan Amerika Serikat, virus COVID-19 ini dapat bertahan 5 menit hingga 9 hari ketika menempel pada sebuah benda mati.
Aduh, jadi was-was begitu ya. Tapi kami memiliki cara ataupun tips untuk membuat cairan disinfektan yang mudah sekali ditemukan bahan-bahannya.
Dan tentu saja dapat berguna untuk memutus penyebaran virus COVID-19 dalam One Minute Tips.
Ya, langsung saja kita praktek, tapi intinya adalah ini langkah antisipasi ya, bukan merasa bahwa kita harus kepanikan luar biasa, semua-semua harus disemprot, enggak.
Tapi langkah bagaimana cara kita tetap waspada dan mengantisipasi jangan sampai kita terpapar virus corona itu tadi.
betul karena kan yang namanya health care
Lifestyle juga bagus ya diterapkan sampai nantinya pun untuk menghindari bakteri dan juga virus pada umumnya.
Nah, ada apa aja nih bahan-bahannya? Sebenarnya gampang banget ditemuin ya.
Bahan-bahannya itu yang pertama ada apa namanya cuka putih suling, ini cuka putih suling ya. Kemudian ada air, kemudian ada minyak esensial.
Terserah Anda suka yang lavender, kayu putih atau berbagai macam. Ini kita pilih yang green tea karena memang baunya agak enak ya green tea ya.
Karena kan biasanya bau.
Cuka juga cukup kuat begitu ya, jadi bisa menutupi juga nih untuk baunya. Dan jangan lupa tentunya botol spray ya.
Kita akan masukkan ke botol spray.
Dan juga lapnya gitu. Lapnya ini microfiber ya, bisa lebih enak buat ngelapnya.
Nah, ini perbandingannya adalah satu cuka putih, destilasi cuka putih, kemudian dua air, kemudian essential oilnya bisa sekitar 12 sampai 20.
Dan jangan lupa juga untuk taruh label ya di.
Oh iya benar, taruh label di spraynya, jangan sampai kita salah melabeli sesuatu. Ntar kita label-label gini disemprot di alat-alat makan dan sebagainya, itu kan justru akan kurang baik ya.
Karena kita nggak punya alat ukur, ya alat ukur namanya kan suka di rumah ada aja ya, kita pakai alat ini aja. Gitu. Jadi ini satu takaran ini.
Satu takaran dimasukkan ke dalam botol spray dan cuka ini sebenarnya juga memang karena pH-nya juga rendah ya, dan kandungannya ini membuat dapat menghambat pertumbuhan virus.
Oh gitu ya.
Itu dia cara kerjanya, kenapa cuka ini bisa digunakan. Apalagi zaman sekarang suka susah cari sanitizer.
Nah, cuka ini kan lebih gampang didapatkan ya.
Iya, benar sekali.
Bisa dimanfaatkan.
Nah, bagi Anda para penimbun hand sanitizer dan sebagainya, sadarlah bahwa apa yang Anda lakukan ini sangat merugikan gitu.
Bahkan sekarang ketika akhirnya banyak orang mencoba untuk membuat hand sanitizer sendiri gitu, keberadaan alkohol pun sekarang sudah mulai susah untuk dicari.
Nah, ini adalah alternatif lain.
Membersihkan benda-benda mati di sekitar kita.
Jangan lupa juga ya, seperti handphone ataupun tadi ya doorknob ini kadang-kadang suka lupa padahal sering banget kita sentuh.
Iya, handle pintu itu paling sering kita pegang ya, handle pintu, kemudian apa namanya, gagang pintu lemari.
Sebagainya itu kan sering kita pegang gitu.
Ini udah dua bagian air. Kemudian.
Yang terakhir, essential oils nih.
Anissa deh, Anissa yang karena Anissa kayaknya suka green tea jadi.
Enak banget wanginya.
Oke, ini bisa sesuai selera untuk wanginya ya, tapi kalau untuk tetesannya.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Lebih deh, lebih, lebih.
Karena kalau essential oil itu tidak mengurangi ini ya.
Tidak, malah ini bisa ikut ngebantu.
Untuk makin efektif. Jadi biar
Ya tahu sendiri lah ya bau cuka bagaimana kan. Nah.
Jadi untuk mengurangi aroma cuka itu ditambah essential oilnya agak banyak.
Tinggal kita bersihin. Jangan lupa.
Dikocok dulu.
Nah, ini contohnya kita gunakan untuk membersihkan meja.
Bisa pakai lap microfiber ya.
Ini udah sering ditemukan.
Langsung aja kita lap seperti ini.
Iya lah, aromanya nggak jadi nggak begitu kuat.
Sudah deh selesai.
Tinggal kita tunggu kering.
Tunggu sampai kering baru kemudian nanti bisa kita.
Kalau mau lebih kering lagi bisa dilap lagi dengan lap yang lebih kering lagi.
Tentunya lapnya bersih.
Gitu, bukan lap kotor.
Lap juga harus dijaga kebersihannya ya.
Jangan sampai kita udah bikin disinfektan nggak taunya lapnya kotor.
Nah, kalau Anda ingin tahu atau tadi terlewat bahan-bahannya apa aja.
Mungkin kita bisa kita lihat bersama.
Bahan-bahan yang kita butuhkan.
Apa saja untuk membuat cairan desinfektan ini?
Ada setengah cangkir putih.
Perbandingannya 1:2 ya.
Satu cangkir cuka putih.
Kemudian dua air.
Kemudian ya 12 sampai 24 tetes minyak esensial.
Atau kalau mau suka lebih banyak juga bisa ditambah-tambah.
Semua bahan tinggal dicampur.
Menjadi satu, kemudian tinggal bisa digunakan lagi.
Jangan lupa memberikan label di spraynya ya.
Agar tidak tertukar dengan yang lain.
Dan juga dijauhkan dari jangkauan anak.
Benar, karena ya ini bahaya juga buat anak-anak ya.
Jangan sampai ini dikonsumsi oleh anak-anak.